Aparat Badan Narkotika Nasional BNN menggagalkan upaya penyelundupan narkoba jenis sabu yang disimpan di dalam pompa filter air.
Oleh pelaku, sabu sebanyak 67 kg ini akan diedarkan ke Jakarta dan beberapa kota lainnya.
Berawal dari informasi masyarakat tentang narkoba jenis sabu yang dikirim melalui paket pos, aparat BNN langsung melakukan operasi.
Awalnya tim BNN berhasil menangkap tersangka YT di Tegal yang membawa 56 bungkus paket berisi 56 kg sabu.
Petugas kemudian membawa tersangka YT ke rumahnya di Desa Kalisari, Dukuhan, Kecamatan Sayung, Kabupaten Demak.
Hasilnya, petugas mendapati 11 bungkus paket berisi 11 kg sabu serta menangkap tersangka WD.
Kepada petugas, tersangka YT mengaku mendapatkan barang-barang tersebut dari Malaysia.
Yang dikirim dengan cara disembunyikan di dalam pompa filter oli. Dulu itu kan nganu apa?
bagaimana cara disembunyikan di dalam pompa filter oli
Di tempat terpisah, tim BNN meringkus tiga tersangka lain yang masih satu jaringan.
Mereka ditangkap di Subang, Karawang, dan Cikampek.
Berasal dari kiriman negara tetangga kita, Malaysia.
YT ini adalah penerima dan sekaligus membongkar dan juga mengorganisir seluruh kegiatan.
Dari mulai penerimaan di tempat kakak yang bersangkutan tadi yang kita lihat filter air.
Kemudian juga menyimpan.
Barang bukti narkoba di rumah yang bersangkutan.
BNN akan bekerjasama dengan institusi Bea Cukai untuk mencari tahu jalur masuknya narkoba tersebut dari Malaysia.
Kelima tersangka langsung dibawa ke Jakarta untuk diproses hukum.
Damar Sinuko, Demak.